Halo, selamat pagi waktu Jakarta.
Kalau lu bicara, lu bandingkan dengan timnas Jerman, timnas Spanyol, Italia.
Nah, sebagai kompensasi karena pendapatan kepala desa dari bengkok desa ini diambil oleh masyarakat desa.